Loli di mana sih?
Kok cepet banget?
Kayaknya orang yang tadi itu bukan Loli deh.
Karena kan Loli itu udah meninggal.
Maafin Poppy, Bu.
Allah.
Lebih bagus.
Dokter sudah memeriksa secara keseluruhan.
Dan ternyata kondisi adik kamu itu sangat parah.
Harus ada transplantasi ginjal.
Maksudnya transplantasi itu apa, Dok?
Jadi harus ada yang mendonorkan ginjalnya.
Kepada adik kamu.
Harus ada orang yang mau memberikan.
Ginjalnya untuk menggantikan ginjal adik kamu.
Saya mau kok diambil ginjalnya.
Yang penting adik saya selamat, Dok.
Kamu baik sekali, sayang.
Karena kamu masih kecil.
Terus gimana, dok?
Atau cari orang lain yang mau mendonorkan ginjalnya kepada adik kami.
Tapi yang harus dewasa.
Nggak tahu mesti cari ibu ke mana lagi.
Berarti di mana ya ruangannya?
Tunggu situ dulu.

Kok cepet banget ngilangnya?
Aku
Tapi kayaknya orang yang tadi itu bukan Loli deh.
Karena kan Loli itu udah meninggal.
Atau enggak aku salah lihat.

Om.
Kali.
Dia pernah cerita kalau dia kehilangan anak yang bernama Loli.
Om juga punya foto kamu kok.
Dikasih lihat sama ibu.
Dan mulai sekarang nama kamu Loli.
Sekarang Loli pegang tangan ibu kamu.
Ayo, masa sama ibu sendiri kayak gitu?
Bagus kamu udah sadar.
Gus, tadi kakak ketemu Kak Loli.
Kak Selima meninggal juga ya?
Meninggal? Maksud kamu apa?
Soalnya Bagus pernah ketemu Kak Loli.
Pas Bagus sakit, kayaknya Kak Loli mau ajak Bagus.
Tapi Bagus nggak mau meninggal.
Terus kalau lift hilang.
Jadi saudara kamu meninggal karena ditabrak angkot.
Gak ada seorang pun yang mengantarkan kamu ke sini.
Adik kami boleh dikubur di sini gak?
Iya, Nak, tentu boleh.
Aku mau ke makamnya Kak Loli dulu ya.
Kamu tinggal sini dulu.
Kak Sally jangan tinggalin Bagus.
Gak apa-apa Bagus, sebentar aja.
Lagian kan juga ada dokter nanti yang temenin.
Ya, sebentar aja.
gitu bekas theresa
tolerantin jangan denger
Sampai jumpa.